Hei kamu, dengerin saya ya. Mulai sekarang, kalau bikin nasi goreng itu, nasi sama telurnya dipisah.
Saya nggak suka. Min, nasi goreng ini kamu buang aja. Terus, kamu ajari dia gimana caranya.
Membuat nasi goreng yang baik dan benar untuk penghuni di rumah ini. Baik, Bu. Ayo sana.
Mulai sekarang, pekerjaan cuci mencuci di rumah ini, kamu yang tangani.
Kamu harus belajar untuk menjadi seorang ibu rumah tangga yang baik. Jangan mau enaknya aja.
Kamu. Tapi Bu, diam kamu, Min. Kamu itu udah enak pekerjaan kamu saya ringanin. Dengar ya.
Selagi dia ada di sini, pekerjaan kamu itu cuma mijitin saya. Ayo. Baik, Bu. Kerjain tuh.
Wat?
Ya ampun, Mas Ivan di mana ya? Kok belum pulang?
Sejak malam pertama kemarin aku belum lihat Mas Ivan masuk ke kamar ini.
Ampun, Ma.
Aku sampai kaget, Mas Ivan belum pulang, mah.
Terus, ada di mana dia sekarang?
Kamu itu ya, jadi istri bodohnya minta ampun.
Ini udah jam berapa?
Ditanya suami kamu ada di mana, terus kamu bilang kamu nggak tahu.
Ya kalau kamu nggak tahu, ditelepon dong.
Tanya sama dia, dia ada di mana, terus suruh pulang.
Gimana sih?
Mas Ivan di mana kok belum pulang?
Masih di kantor.
Ya udah gak apa-apa, Mas.
Kamu tidur duluan ya.
Yaudah Mas Ivan pulangnya hati-hati ya nanti.
Mudah-mudahan pas pulang nanti.
Karena dia tak melukai. Alhamdulillah Mas Ivan udah pulang.
Kenapa belum tidur?
Ya kan aku nungguin suami aku dong, Mas.
Kalau nanti siapa yang ngelayanin kamu?
Ya udah kamu ganti baju dulu ya.
Nikmati.
Indah.
Dunia.
Cinta yang

cinta itu yang menjaga kita
Tidur dulu.
cast unter isaac yang kerekingsi tinduknya
dini seberang misi datang para medan
Bangun dulu yuk.
Sholat subuh dulu yuk.
Tidur ngantuk aja.
Pahalanya lebih besar daripada sholat sendiri, ya.
Aku mau ke kantor besok.
Aku ngantuk banget.
Tapi kita sholat dulu yuk.
Nanti kan habis sholat.
Kamu bisa tidur lagi.
Udah kamu sholat-sholat aja.
Teriak-teriak kayak gitu?
Kamu itu siapa sih?
Dia besok harus kerja.
Gak usah diganggu.
Ayo ikut seperti kamu gak.
Pantas berada di sini.
Kalau mau sholat.
Sholat aja di sini.
Jangan semua orang kamu bangunin.
Ganggu orang aja.
Bikinin sarapan ya.
Ampunilah mertuaku dan suamiku ya Allah.
Berikanlah kami petunjuk.
Sepertinya memang benar dugaanku.
Ivan memang sama sekali tidak cinta pada perempuan.
Karena kalau cinta.
Tidak mungkin sikapnya seperti itu pada
Lagi pula aku tahu.
Kalau Ririn memang bukan perempuan idaman Ivan.
Rupanya kamu melakukan ini semua hanya karena kamu ingin membalaskan sakit hati.
Pantes saja. Cuma orang yang nggak punya pengetahuan bikin nasi goreng model kayak gini.
Hei kamu, dengerin saya ya.
Mulai sekarang, kalau bikin nasi goreng itu, nasi sama telurnya dipisah ya.
Saya nggak suka.
Min, nasi goreng ini kamu buang aja.
Terus, kamu ajari dia gimana caranya membuat nasi goreng yang baik dan benar untuk penghuni di rumah ini.
Ya Allah, kuatkanlah aku ya Allah.
Jadikanlah aku termasuk.
Kamu mau duduk di sini?
Kamu itu makannya di belakang sama Mimin.
Tapi kan aku istrinya Mas Ivan.
Lantas, kalau kamu istrinya Ivan, terus kenapa?
Bukan berarti kamu satu level sama Ivan, kan?
Cuma gara-gara hal ini aja, kamu masih mau ngadu sama Irfan.
Iya, sana pergi.
Makan di belakang.
Jangan lupa ya, nanti sore kamu pulang kantor langsung pulang ke rumah ya.
Soalnya malamnya kita diundang resepsi pernikahan anaknya Tante Mary di Gedung Mulia.
Aduh Ivan, kita nggak bisa nggak datang. Kita harus datang ke sana, Ivan.
Mama siapin baju buat kamu ya.
Pergi dulu.
Hati-hati ya sayang ya.
Dasar perempuan gak tahu diri.
Bisa-bisanya dia cium tangan anakku.
Ma, aku nanti boleh ikut kan?
Kamu itu ada kaca nggak sih?
Sampai jumpa.